Jumat sore, bus Trans Jatim resmi beroperasi.
Peresmian dilakukan di Terminal Porong Sidoarjo oleh Gubernur Jatim, Khofifah Indar Parawansa.
Jumlah armada bus yang dimiliki Pemprov sebanyak 22 unit yang beroperasi setiap hari.
Koridor Transjatim yang beroperasi kali pertama adalah Koridor 1.
Dengan rute Sidoarjo Surabaya Gresik pulang pergi.
Jadwal keberangkatan tersedia sejak pukul 5 pagi hingga pukul 21 malam.
Bus akan menempuh rute sepanjang 75 km dengan estimasi waktu tempuh 120 menit.
Bus Trans ini diproyeksikan bisa mengurangi angka kemacetan serta kecelakaan.
Apalagi tingkat mobilitas masyarakat di tiga wilayah, Sidoarjo, Surabaya, dan Gresik, cukup tinggi.
Rute melewati 32 halte, 15 halte untuk Sidoarjo, Surabaya, Gresik,
Dan 17 halte untuk Gresik, Surabaya, dan Sidoarjo.
Kita nanti akan tambahkan di koridor 2 dari Mojokerto, hari ini Sidoarjo, Surabaya, Gresik.
Lalu koridor 2 nanti dari Mojokerto Surabaya, koridor 3 dari Mojokerto Pasuruan.
Dan koridor 4 untuk wilayah Malang.
Kita berharap semua lancar, kita akan melanjutkan dengan koridor 2 dan koridor.
Tiga.
Dan 2024 akan kita lanjutkan dengan koridor 4.

Desain eksterior bus menampilkan logo Trans Jatim, jargon Jatim Cetar, serta akronim Raden Wijaya.
Selain itu, tampilan luarnya juga dipercantik dengan ornamen batik, gapura, dan bentuk candi.
Menurut produsen bus, desain yang diciptakan disesuaikan dengan kebutuhan lalu lintas yang padat.
Desain dan speknya mengikuti untuk
Kendaraan transportasi massal yang modern saat ini.
Jadi kendaraan tersebut diciptakan supaya mengurangi kemacetan yang ada.
Ini kurang lebih untuk penumpang yang duduk kurang lebih antara 18 seat. 18 seat.
Dan sebagian mungkin ada yang berdiri juga.
Sistem pemesanan tiket melalui aplikasi.
Cara pembayaran dilakukan secara cashless.
Aplikasi bisa menunjukkan info rute dan peta digital.
Bagi warga, kehadiran bus Trans menguntungkan sebab tarifnya yang terjangkau.
Beruntung sekali sih ada Trans Jatim kayak ini.
Jadi istilahnya masyarakat yang diuntungkan, lebih efektif, efisien, hemat waktu juga, hemat biaya juga kan.
Cuma 5.000. Pada waktu dan hari yang sama.
Bagi penumpang umum, tarif bus Trans Jatim sebesar Rp5.000.
Sedangkan untuk penumpang pelajar dan santri Rp2.500.
Untuk satu minggu ke depan, usai peluncuran, penumpang tidak dikenakan biaya alias gratis.
Ardia Putri, Miki Peresia, Sidoarjo, Jawa Timur.